Pak Nino istirahat aja ya biar lukanya cepat kering. Nanti dokter akan visit Bapak untuk.
Menentukan bisa pulang atau tidak. Kalau gitu saya permisi, Pak, Bu. Makasih, Sus. Sama-sama, Bu.
Tapi ternyata ini yang aku dapetin.
Pak Nino, ini lukanya udah kita obatin dan dijahit ya. Nah, untuk sementara waktu Pak Nino jangan terlalu
Banyak bergerak dulu ya, supaya lukanya cepat kering. Ya, makasih, makasih.
Baik kalau gitu saya tinggal, Pak. Cepat sembuh ya.
Kasihan Nino. Dia terluka karena menolong Sienna.
Pak Sal, mari di sebelah sana.
Tenang, Din, tenang. Kamu udah aman sekarang ya. Enggak, aku gak aman, aku gak ngerasa aman dari tadi. Aku ngeliat kayak ada Ricky di sekitar sini dari tadi. Ada laki-laki yang pendek.
Aku takut, aku mau pergi dari sini, aku mau pulang. Iya, tapi kamu harus dapat pengobatan dulu.
Ya, nggak ada, nggak ada, nggak ada, nggak ada. Di sini nggak ada Ricky, Din, Din, Din, Andin, Andin, tenang, tenang, tenang. Di sini nggak ada Ricky, nggak ada Ricky, ya.
Gak mau, aku takut, Sa. Iya. Aku dipegang sama dia, Sa. Aku gak mau, Sa.
Andin, Andin, tenang, tenang, tenang. Jangan nangis, jangan nangis ya. Jangan nangis ya. Tenang ya, kamu udah aman, kamu udah aman. Ya.
Tenang sekarang ya.
Iya. Ricky sekarang lagi diurus sama polisi, ya.
Kamu tenang aja ya.
Lo mau punya anak dari gue?
Sal, aku takut, Sal, Sal. Iya. Sal, aku takut, Sal. Aku mau pergi dari sini, Sal. Aku nggak mau. Tenang, tenang. Nggak mau, dia jahat, Sal. Dia jahat, Sal. Andin. Andin.
Kamu tenang, kamu tenang, tenangkan diri kamu sekarang. Ya.
Ya Allah, gimana keadaan Sienna?
Aku ingin sekali ada di sampingnya dan memeluk menenangkannya.
Tapi kondisi Sienna yang lagi marah sama aku.
Bikin aku gak bisa terlalu deket sama dia.
Aku ingin membujuk dia, tapi Andin juga gak bisa aku tinggal.
Ini kenapa sih papa jadi nuduh gue kayak begini?
Kenapa setiap yang dilakukan sama Ricky itu
Pasti mikirnya gue yang merintahin Ricky.
Apa gue kembaliin aja ya ke rumah sakit?
Tapi kalau gue ke rumah sakit sekarang, mama gimana?
Halo, lo udah ngelakuin apa ke Mbak Andin?
Lo udah gak ngomong apa-apa sama gue, lo udah ngelakuin apa ke Mbak Andin?
Gue yakin, Sa.
Andin itu udah gak bisa arogan lagi.
Lu udah ngapain Mbak Andin, Ricky?
Kalau gue rasa ya, Sa.
Mentalnya udah kena sih.
Setelah apa yang gue perbuat sama dia.
Rick, lu belum jawab pertanyaan gue ya, Rick.
Lo udah ngapain Mbak Andin?
Lo kenapa marah-marah sama gue, Sa?
Asal lo denger ya.
Gue udah berusaha ngelakuin apa pun yang lo mau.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
Ya karena harusnya kalau lo mau ngelakuin sesuatu ke Mbak Andin.
Bicarain dulu sama gue.
Jangan kayak begini, sendirian kayak begini, Rick.
Kalau gue nungguin lo, itu lama, Sa.
Jadi ketika gue ada kesempatan, langsung gue eksekusi.
Tapi gue yang disalahin, Ricky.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
Padahal gue gak tahu apa-apa.
Papa mikir apa yang lo lakuin itu atas perintah gue.
Ini semua murni dari gue.
Demi kebahagiaan lo, Sa.
Lagian kenapa ya, Sa?
Lo masih memperdulikan omongan bokap lo, omongan keluarga lo.
Sedangkan keluarga lo tuh udah gak pernah peduli sama lo.
Mereka cuma belain Andin.
Tapi yang jelas,
Hidup Andin sekarang udah hancur.
Udah gak ada taringnya lagi.
Ya, mungkin sebentar lagi.
Enggak, enggak. Lo harus kasih tahu gue sekarang.
Lo udah ngelakuin apa ke Mbak Andin, hah?
Lo suruh suster itu ya? Hah?
Ngasih apa ke Mbak Andin?
Lo denger ya?
Kalau sampai terjadi sesuatu sama Mbak Andin, gue.
Lo bener-bener keterlaluan, Rick.
Mau buat rencana apa, mau ngelakuin sesuatu apa pun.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
Dapat kabar dari Ricky tinggal nama apa sih?
Gue harus cek kondisinya Mbak Andin sekarang.
Gue harus ke rumah sakit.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
Nanti gue chat aja deh biar gak ganggu tidurnya.
Ya, sebelumnya kan kita belum kenalan.
Perkenalkan, saya Randy.
Iya, salam kenal.
Apa ada keluarga pasien yang bernama Elnino?
Saya bukan keluarganya, tapi.
Ya, jadi gini, Sus.
Kebetulan saya kenal dengan keluarga Pak Nino.
Dan saya pribadi pun kenal dengan Pak Nino.
Jadi Pak Nino bisa ada di sini karena menolong Mbak Sienna.
Saya ingin menyampaikan kondisinya.
Oh, boleh, mungkin bisa sampaikan ke saya.
Biar nanti saya akan sampaikan ke keluarganya.
Meski luka robeknya tidak terlalu dalam.
Tapi tetap harus tangani serius.
Sebaiknya Anda juga harus diperiksa ya.
Ya takutnya ada benturan yang tidak sengaja ketika tadi dengan Ricky.
Mari Mbak periksa saja.
Biar pastikan Mbak tidak kenapa-napa.
Mungkin Bu Chandra harus saya kabarin juga.
Sepertinya lebih baik Pak Surya aja yang menyampaikan kabar soal Panino ke Bu Chandra.
Maaf, Pak, sebelumnya.
Bapak kenapa, Pak?
Tadi saya di depan gara-gara buru-buru ke sini.
Untung saya bawa sendal.
Iya, Andin sekarang ini sedang dalam, Pak.
Masih dalam perawatan.
Astagfirullahaladzim.
Cuman udah stabil kan?
Ya, sepertinya begitu, Pak.
Ya, mungkin saya ceritakan sedikit ya, Pak.
Jadi kronologinya tuh begini, Pak, sepertinya.
Sus, saya mau ketemu pasien yang namanya Nino dulu, bisa nggak ya?
Sebaiknya Ibu periksa dulu karena Pak Nino juga sedang dalam.
Aku takut. Aku takut. Iya.
Aku gak mau.
Kamu udah aman sekarang ya.
Tenang, aku temenin kamu di sini, ya.
Kamu udah aman.
Tapi dia.
Jahat, Sa. Dia jahat sama aku, Sa.
Dia jahat sama kamu.
Kamu cerita?
Nanti kalau kamu udah mau cerita,
Aku di sini ya.
Sekarang kamu tenang.
Udah, gak usah nangis lagi. Gak usah nangis.
Kamu udah aman.
Tega kamu, Sal.
Semua yang dikatakan sama Elsa ternyata benar.
Bisa jadi mereka itu diam-diam udah berhubungan loh, Sienna.
Dan lo tau gak sih?
Mbak Andin itu dulu pernah tiba-tiba mau menikah.
Dan lo tau gak?
Dia mau menikah sama siapa.
Suami gue sekarang.
Jelas-jelas Nino itu kan pacarannya sama gue.
Ya sekarang gini deh logikanya aja nih ya.
Mbak Andin udah mengenal Nino sebelum mau menikah kan?
Jadi kemungkinan besar.
Dia pun udah deket banget sama Sal.
Dan dia tahu kalau Sal itu udah punya pacar.
jadi kemungkinan besar

Lo udah ketemu belum sih sama Mbak Andin?
Menang banyak dong Mbak Andin.
Dia akan makin merasa kalau Sal itu nggak punya pacar loh.
Atau mungkin mereka udah deket banget kali ya sekarang.
Aduh, Sal, lo jangan nakut-nakutin gue dong.
Gue gak nakut nakutin, tapi serius deh.
Mbak Andin tuh pinter.
Pintar banget dengan hal kayak gini.
Ya oke, kita lihat Mbak Andin itu lugu, manis, polos di depan.
Tapi dia butuh sandaran ke laki-laki, Sienna.
Pokoknya untuk urusan laki-laki.
Lo harus hati-hati ya sama Mbak Andin.
Ngeri juga ya kalau sampai gue putus sama Sal.
Sedangkan kita udah lumayan lama loh bersama.
Oke, tensinya bagus.
Kalau gitu saya panggilkan dokter untuk cek ibu.
Saya permisi, Bu.
Andin emang pintar banget untuk membuat Sal berpaling dari aku.
Aku gak mau.
Sakit di badan itu gak seberapa dibandingkan dengan sakit di hati aku.
Karena udah ngeliat Sal dipeluk sama Andin.
Aku dan Sal itu udah lama bersama.
Aku harus menerima kenyataan.
Kalau Sal diem-diem udah bersama Andin.
Gimana kondisi Nino sekarang, Pak Surya? Apa
Apa dia baik-baik aja?
Luka tusukannya gimana?
Ibu Chandra gak usah khawatir.
Saat ini Nino sudah ditangani dengan baik oleh dokter.
Lukanya udah dijahit kok.
Saya pasti khawatir Nino kan kena luka tusukan kan?
Kita berharap aja Bu Chandra, semoga lukanya nggak terlalu serius, Pak.
Pak Surya, saya mau tanya, ini kejadiannya gimana sih?
Kok bisa sampai Nino ketemu sama Ricky?
Dia kan buronan.
Terus dia bisa ditusuk.
Terus sampai Nino nyelamatin orang yang disandera sama Ricky.
Kok bisa sampai begitu sih?
Ceritanya panjang, Bu.
Ya sudah kalau gitu saya langsung ke rumah sakit ya Pak Surya ya.
Sampai ketemu di sana ya.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Ya Allah.
Aduh, Nino kenapa sampai bisa begini sih?
Aku harus ke rumah sakit sekarang juga.
Aku harus lihat kondisi Andin sekarang.
Kok banyak banget sih polisi yang berjaga?
Mereka pasti sedang menyelidiki soal Mbak Andin yang dibawa Ricky.
Korban masih belum bisa untuk ditanya tanya.
Sepertinya korban ini mengalami shock yang amat berat.

Apa sih yang terjadi dengan Mbak Andin?
Emang seberapa parah sih lukanya?
Udah diapain aja dia sama Ricky?
Sampai polisi bilang Mbak Andin trauma.
Dia dirawat di sini.
Apa Ibu mau menjenguk Bu Andin?
Iya, betul, Pak.
Bisa kami tanya-tanya sebentar?
Kenapa saya yang harus ditanya ya, Pak?
Bukan hanya Ibu yang kami tanya.
Tapi semua yang akan menjenguk Bu Andin.
Wajib kami tanya satu persatu.
Pak.
Aduh.
Jangan sampai gue ditanya-tanya soal kenal sama Ricky atau enggak.
Ntar ujung ujungnya ketahuan deh.
Kalau gue sama Ricky kerja sama.
Gimana ya gue bisa mengelak dari pertanyaan ini?
Udah kalau gitu terima kasih ya Randy ya.
Tolong update saya terus, oke?
Sampai sejauh ini Randy belum mengetahui.
Kondisi Andin lebih lanjut.
Tapi katanya Pak Surya udah ada di sana sih.
Kita tunggu aja kabar selanjutnya ya.
Dan ya tadi Randy bilang juga.
Nino ada di sana.
Kok ada Pak Nino di sana?
Apa jangan-jangan ini kejadian ada hubungan ini sama Pak Nino?
Mbak Mirna, Mbak Mirna sabar. Ini.
Kan belum tentu juga ada hubungannya.
Kita tunggu dulu, ini kita cari.
Ya sebenarnya ini gimana?
Dengar nama Nino aja gue udah enek.
Tau nggak denger nih, belum.
Belum aja gue hajar beneran tuh orang.
Bukan ikut menolong ya.
Katanya tadi Nino justru yang menyelamatkan Sienna.
Sebenarnya gimana sih, Bu, ceritanya, Bu?
Ini kalau kejadian kayak begini pasti Elsa ada hubungannya, Bu.
Nggak mungkin enggak.
Pokoknya kali ini Elsa ini nggak boleh lolos, Bu.
Dia harus masuk penjara lagi.
Biar dia ngedekem di situ nih.
Saya juga belum tahu pastinya sih. Kita tunggu aja lah.
Kayak membingungkan semua ini.
Kita tunggu kabar.
Ada pesan Bu Bos dari Uya?
Ini kata Uya, supir sama Pak Riza udah datang, cuma Pak Riza pergi lagi, Bu.
Yaudah kalau gitu ini bilang sama Uya.
Suruh siapa Pak Yongki untuk datang ke sini.
Kasih penjelasan ke saya ya.
pokoknya bilang uya ya
Apa Bu Elsa mengenal Ricky?
Iya. Keluarga saya pun kenal.
Keluarga Mbak Andin pun kenal dengan Ricky.
Ricky memang teman saya.
Tapi saya juga nggak tahu kenapa dia bisa jadi kayak gini sekarang.
Apa Bu Elsa pernah berkomunikasi dengan saudara Ricky dalam waktu dekat ini?
Saya udah gak berhubungan lagi sama Ricky.
Dan udah lama sekali saya pun juga nggak tahu kenapa dia bisa jadi kayak begini sekarang.
Baik kalau gitu, terima kasih Bu Elsa karena Bu Elsa sudah kooperatif.
Boleh saya minta kartu namanya?
Untuk kebutuhan jika suatu saat nanti saya membutuhkan Ibu kembali.
Ya, boleh sebentar ya.
Lagian Ricky apa-apaan sih? Selalu ceroboh dan gak pernah mikir panjang.
Ujung-ujungnya gue yang kena imbasnya.
Dia lakuin apa ya ke Mbak Andin?
Kayaknya yang dia lakuin sekarang itu berdampak besar banget.
Kalau gitu boleh saya masuk ya untuk jenguk kakak saya?
Silakan, Bu Elsa. Iya, terima kasih ya. Udah sekarang.
silahkan bu elsa
Ya.
Din.
Pergi kamu, pergi.
Kenapa, Nak?
Bu, bu, bu, bu.
Maaf Pak, sebaiknya Bapak keluar dulu.
Sepertinya pasien tidak ingin kunjungi dulu, Pak.
Sal, kenapa? Kenapa, Sal?
Nanti kita ngobrol di luar.
Nanti saya cerita ya.
Enggak, jangan deket-deket.
Itu Papa Surya, dia gak mungkin nyakitin kamu, Din.
Papa tunggu di luar ya, ya sayang ya.
Andin.
Tapi kok bisa ada di sini ya?
Andin lagi diperiksa karena apa?
Aku harus ngecek.
Ya Allah, masih sakit.
Pak, Papa jangan bangun dulu.
Selain kondisi Bapak belum fit,
Luka Bapak juga masih basah.
Saya udah baik nanti.
Hanya dibantu dikit aja.
Sus, biar saya aja yang bantu.
Kalau gitu saya permisi ya, Bu, Pak.
Apa Anda sudah diperiksa?
Saya udah diperiksa kok.
Dan saya nggak kenapa-napa.
Anda sendiri gimana kondisinya?
Seperti yang Anda lihat.
Saya juga gak nyangka.
Kalau tiba-tiba dia.
Dan terima kasih banyak.
Memang yang bersangkutan.
Ada urusan pribadi dengan saya.
Anda mau bangun.
Mau pergi ke mana?
Tadi nggak sengaja saya dengar ada suara.
Suara teman saya di sebelah.
Tahu nama teman saya Andin?
Karena sekarang Andin lagi bersama.
Sal dan Anda pacaran?
Ada apa lagi dengan semua ini sih?
Ibu Askara sama Rena udah tidur.
Kiki boleh kan Bu ngedengerin penjelasan dari Pak Yogi?
Tarik nafas.
Udah kalau mereka udah tidur boleh lah.
Iya, makasih, Bu.
Terus jadi gimana?
Jadi gini, Bu.
Pas lagi di jalan itu.
Saya juga nggak tahu kenapa.
Tiba-tiba saya merasa ngantuk banget, Bu.
Begitu juga dengan Pak Riza, Bu.
Padahal sebelumnya Pak Rija itu udah menegur saya.
Karena Pak Rija melihat saya tuh.
Mengantuk saat nyetir, Bu.
Setelah itu saya nggak ingat apa-apa lagi, Bu.
Dan waktu itu saya benar-benar sangat ngeblank sekali, Bu.
Pas saya bangun juga tiba-tiba saya udah ada pinggir jalan.
Begitu saya lihat Bu Andin.
Bu Andin juga udah nggak ada di situ, Bu.
Pas saya bangun juga itu.
Saya benar-benar masih ngerasa ngantuk banget, Bu.
Itu pasti gara-gara makanan yang Kiki kasih ke Pak Yongki sama Pak Riza kan?
Ya benar itu, Mbak.
Tuh kan, Bu, berarti itu salah satu efeknya, Bu.
Oh iya Bu, ini Pak Polisi bilang juga.
Kalau yang dikasih ke saya sama Pak Riza itu adalah obat tidur, Bu.
Pastilah itu.
Pastilah, karena efeknya kan mengantuk.
Ini apa? Ini semacam bubuk serbuk gitu.
Tapi ini parah juga loh, Bu.
Ini udah kriminal kan, Bu?
Racunin banyak orang.
Loh, Bu.
Untung Uya sama Boim nggak makan, Bu.
Waduh, gerbang siapa yang jaga?
Tumben kamu gak geragas ya.
Biasa kan langsung gitu.
Tapi emang masih dilindungin.
Tapi sekarang nih yang saya khawatirkan adalah kondisi Andin saat ini nih.
Karena kan saya juga belum dapat kejelasan lebih detail lagi kondisinya dia di rumah sakit seperti apa ya, Dok.
Atau gini aja, Bu.
Ibu kalau khawatir, ibu kalau mau ke rumah sakit nggak apa-apa, Bu.
Biar kita semua yang jaga rumah.
Kan udah rame juga kan?
Ini saya barusan dapat info kalau Pak Rija udah kembali.
Jadi perlu dikawal, Ibu?
Ricky di mana, Mbak?
Mau berapa orang lagi yang akan menjadi korbannya Ricky, Mbak?
Menyangkut pautkan saya dengan Ricky.
Ini seolah-olah semua orang nyalahin saya.
Yang memang itu kenyataannya, Mbak.
Anda selalu ada di balik aksinya Ricky.
Karena itu semua orang nyalahin Mbak.
Dan Anda akan masuk penjara lagi.
Kalau ngomong jangan sembarangan ya.
Siapa kamu? Berani-beraninya ngancem saya kayak
Saya adalah suami.
Bahkan Anda pun.
Dan satu anak kecil.
Yang tiba-tiba kehilangan orang tuanya gara-gara Ricky juga.
Siapa kamu? Berani
Saya? Anda tanya.
Saya. Saya adalah suami.
Kehilangan istrinya.
Gara Ricky. Bahkan Anda.
Anak Anda, mertua Anda, kehilangan.
Nyawanya gara-gara Ricky. Dan satu anak kecil.
Yang tiba-tiba kirim.
di mana artinya itu dia benar benar lyinga
Kalau Anda masih bekerja sama dengan Ricky.
Yang menghilangkan nyawa anak Anda sendiri.
Ketika nanti Ricky ketangkap.
Dan menyebut nama Anda.
Anda harus siap-siap.
Masuk penjara lagi.
Pak Nino istirahat aja ya.
Biar lukanya cepet kering.
Nanti dokter akan visit Bapak.
Bisa pulang atau tidak.
Kalau gitu saya permisi, Pak, Bu.
Kalau boleh nanti.
Saya aja yang bantu.
Yang penting Anda istirahat dulu.
Beneran gak apa-apa.
Anda juga butuh istirahat.
Anda kan pasti trauma.
Mengalami kejadian seperti ini.
saya udah gak apa apa
kejadian ini memang
Kamu.
Luar perkiraan.
Itu lukanya sakit banget ya?
Sebenarnya ini bukan kali pertama ditusuk.
ini udah dua kalinya

Ntar juga akan sembuh.
Belum ngecek lagi.
IGD itu buat apa ya?
Jadi ceritanya gini.
Penjahat tadi saya nggak tahu namanya siapa.
Jadi saya dan Sal mengikuti.
Share location yang dikirim sama Andin.